Tiga kali berturut-turut.
Nggak apa-apa, tadi kan ada banteng penuh penuh oh, penuh panah.
Kita tahan banting kok.
Nah gitu dong, berani.
Ya, saya sekarang provokator.
Demi kebenaran dan keadilan. Enak.
Ngerti kan yang dimaksud?
Kan saya suka, malah anak-anak saya sendiri bilang,
Kok Ibu Ketum sekarang berubah ya?
Udah dipanahin melulu badannya bantengnya.
Makanya kalau ibu marah tuh malah ibu dicium-cium lah.
Nah, perjuangan ini tidaklah mudah.
Benar-benar sebagai menurut saya badai.
Bisa terjadi seperti begitu saja.
Kecurangan secara struktur sistematis dan masif.
bener ada apa tidak
TSM ini ada apa tidak?
Ya.
Kan semuanya pada mengatakan sepertinya tidak.